Aida, Aida, gak usah repot-repot.
Enggak apa-apa, Om.
Terus kita bisa langsung nikah, Za.
Jadi kalian semua udah tahu, kan?
Apa benar kamu itu bukan cucunya kakek Arif?
Ya, itu betul, Riza.
Jadi selama ini kamu bohongin kita semua, Da.
Pasti kamu mau bilang kalau kamu juga baru tahu.
Udah deh, jangan pakai alasan, Nda.
Kok kamu ngomong gitu sih, Ra?
Kamu itu kan sahabat aku.
Kok sekarang kamu malah mojokin aku?
Kamu sama sekali nggak kayak Indira yang aku kenal sih.
Kamu mirip Nafa, tahu nggak sekarang?
Tuh kan, Za.
Aida itu maunya aku yang mati dan Nafa yang hidup.
Aku gak nyangka kamu setega itu sama aku, Da.
Aku nggak tega aja ngeliatin kamu dibohongin sama Aida.
Dan Oma Laras, pasti dia akan sakit hati banget kalau dia tahu soal semua ini.
Jangan kira mentang-mentang aku teman kamu, kamu bisa berbuat salah dan aku nggak akan ngapa-ngapain Aida.
Udah, stop, udah.
Sekarang bukan waktu untuk ribut-ribut.
Ya.
Tapi yang penting sekarang aku minta satu permintaan sama kamu.
Tolong jangan bilang ke Oma masalah ini dulu.
Oma Laras harus tahu soal semua ini, Za.
Dia harus tahu kalau Aida dan keluarganya udah ngebohongin dia.
Kamu senang ya dijodohin sama Aida?
Enggak, Era, bukan.
Pokoknya Oma nggak boleh tahu dulu tentang masalah ini.
Kesehatan Oma lagi drop banget sekarang.
Lebih baik kita tunggu waktu yang tepat untuk jelasin semuanya sama Oma.
Aku nggak ada maksud lain kok.
Tapi kamu tahu kan pertunangan ini adalah harapan paling besar Oma.
Dan kalau sampai Oma tahu bahwa pertunangan ini nggak mungkin dilakukan.
Karena Aida adalah bukan dari cucu kakek Arif.
Hati Oma akan sangat hancur.
Pokoknya sekarang kita harus cari cara yang lebih bijak untuk ngasih tau Oma.
Ya, kamu benar, Za.
Aku juga akan cari cara untuk kasih tahu Oma.
Dia itu oma aku dan aku yang paling tahu seperti apa dia.
Senang ya nggak jadi diaduin ke Oma?
Indira udah, Indira cukup.
Kamu ini kenapa sih sinis banget sama Aida?
Kamu tuh benar-benar aneh sekarang.
Waktu itu padahal aku melihat Nena di sekitar sini.
Dia pasti masih bekerja di rumah sakit milik Laras ini.
Tapi kenapa Nena nggak kelihatan lagi ya?
Aku gak nyangka kamu setega itu sama aku, Da.
Aku nggak tega aja ngeliatin kamu dibohongin sama Aida.
Dan Oma Laras, pasti dia akan sakit hati banget kalau dia tahu soal semua ini.
Apa benar kamu itu bukan cucunya kakek Arif?
Thank you.
Om Surya!
Om kok nekat banget sih mau bunuh diri segala, itu bahaya, Om.
Lagi banyak masalah ya?
Om kamu bunuh diri.
Om cuma lagi banyak masalah.
Om, Om nggak apa-apa?
Sesak nafas ya, Om?
Om gak apa-apa.
Kamu udah nolong Om.
Om, Om nggak apa-apa.
Om.
Rumah Om di mana?
Akhirnya sampai juga ya, Om.
Udah gak apa-apa kok.
gak usah paham om
gak usah paham om
gak usah paham om